Halo, good morning. Selamat datang bukan di rumah saya, tapi ini adalah rumah narasumber saya hari ini.
Dia adalah seorang model namun banting setir jadi politisi dan sudah dua periode masuk ke gedung Dewan.
Apa kabarnya?
Sehat, alhamdulillah ya.
Ini kita punya kesamaan loh, lahir sama-sama bulan September, betul?
Aku 22. Aku tanggal 4.
aku tanggal empat
Sifatmu kalau gitu.
Berarti karena kita memiliki kesamaan mungkin ya.
Ada darah Minangnya. Model saya bukan model.
Itu yang bikin Tapi tampangnya tampang model.
Wow, terima kasih. Ya.
Udah beberapa tahun ini karena Mas Didit juga lagi jaga badan ya.
Kita berdua lagi jaga badan.
Jadi sarapan paginya itu yang sangat banyak apa ya ini ya, protein ya.
Lemaknya banyak, alpukat gitu.
Karena sedang menguruskan badan. Jadi
Alpukatnya nggak diapa-apain, cuma dikerok gini tok. Diapain tuh?
Ya ampun, ini alpukatnya.
Bisa dicari di mana-mana ya, ada di mana-mana alpukat yang mateng. Di mana-mana.
Terus alpukatnya dikasih apa lagi?
Kalau Mas Didit sih dia pure alpukat tok.
Kalau aku dipakai gula merah dikit.
Karena kan masuk lagi nih periode yang baru lagi ke gedung Dewan.
Kesehatan, tenaga kerja.
Ada gak sih yang kangenin gitu?
Dalam dunia entertainment ya.
Sebetulnya kan kita ada di DPR juga ada di parlemen sebagai wakil rakyat, sebagai pelayan masyarakat itu.
Karena bagian rangkaian dari sebagai pekerja seni.
Jadi mau nggak mau.
Pada saat bekerja sekarang pun juga itu aromanya aroma sebagai pekerja seni.
Artinya panggungnya aja yang berbeda.
Kalau dulu mungkin panggungnya di mana aku tampil, dapat honor sendiri ya, untuk sendiri gitu ya.
Kalau sekarang panggungnya adalah buat masyarakat.
Kalau dulu kan cuma kayak gini kita syuting, pakai kamera, kemudian ditayang gitu ya.
Kalau sekarang kita yang langsung ke masyarakatnya.
Nah, sambil nungguin ya anak-anak pada kumpul, suami Mbak Zeti juga masih siap-siap.
Mau dong dapet tips tuh pakai kerudungnya.
Mbak Zeti karena rapi gitu ya.
Nih ibu-ibu nih yang suka lekuk-lekuk itu gimana caranya?
Sebetulnya sih enggak, ini kerudung segi empat aja.
Cuman aku tekuk. Biasanya kan kalau kita nekuknya itu kan diratain.
Iya. Nah,
Kita ambil solusi jangan.
Nah, ada jarak.
Hai, hai, hai. Ini ada anak-anak saya. Halo. Aduh, gabung.
Gabung Mas Didit.
Wah, aduh, seru banget. Nih,
Dimas lagi basket.
Iya, yang tadi ya. Kalau yang ini nih yang viral nih.
Ini di Taman Nusantara kan ya?
Ya. Iya kan sih?
Enggak, iya.
Enggak. Enggak.
Tapi berarti lagi libur dong nih?
Lagi libur. Enggak, sebetulnya dia lagi apa? Kontrol gigi.
Jadi besok balik lagi.
Kangen gak sih? Apa sih yang dikangenin di rumah?
Kangen kamar ya?
Kangen ini ya, kenyamanan di rumah ya.
Pasti kan beda banget ya.
Aduh, ini seru banget nih.
Apa mengasuh remaja-remaja kayak gini ya.
Berondong ya, Ma.
Ngasuh remaja-remaja gitu, semuanya lagi beranjak dewasa.
Apa sih yang apa ya dibilang sulit sih?
Gimana ya? Karena aku belum punya anak remaja sih, gimana?
Gimana tuh Mas Didit dan juga Mbak Zeti bagi-baginya tuh gimana tuh?
Membesarkan anak-anak yang lagi remaja gini?
Kalau bapaknya sekarang dulu kalau kita pergi nih, beliau yang nyetir.
Kalau misalnya ibunya nggak di depan, dicariin.
Kalau sekarang tiba-tiba, loh aku duduk di mana, Pak?
Di depan anaknya dia ngobrol berduaan asik.
Berarti terakhir romantis romantisan kapan tuh? Lupa kali ya?
Quality berdua gitu kapan tuh?
Kayak misalnya Cut Nyali keluar kota kita nyusul.
Atau akunya lagi keluar, Sitinya nyusul.
Kadang-kadang kalau Bikin
Deg-degan gitu ya.
Tiba-tiba aku udah di parkiran ya.
Di tempat kantormu.
Aku mau ditemenin buka puasa gitu.
Tiba-tiba dia udah di bawah.
Aku mau tahu nih.
Ini pertanyaannya singkat banget.
Berapa titik tuh, Nis?
Baik, tapi kadang galak. Baik.
Baik kadang galak itu dia.
Baik, sering kasih aku barang.
Mau dong jadi anaknya Bipi.
Ibi baik tapi galak.
Lebih baik sering kasih aku barang.
Oh, jadi bapaknya suka kasih-kasih.
Oh, pantesan uang gajinya dikasih ke aku tinggal berkurang nih.
Karena dibagi sama anak.
Apa-apa, yang penting kan buat anak kan.
Penyayang, ternyata gitu loh. Oh, penyayang, Masya
Ini kan spontanitas yang jarang kan.
Takut dikurangin uang jajannya.
Terakhir dong nih, menjaga kekompakan keluarga.
Apa sih yang bisa dibagi tips-tipsnya untuk pemirsa?
Sebetulnya sih kita nggak bicara ada keterpaksaan untuk kekompakan.
Tapi lebih kepada kita tuh pengen punya keluarga yang basic.
Keluarga yang tidak ada tekanan-tekanan dalam keinginan kita masing-masing.
Tapi lebih kepada ada yang namanya kasih sayang.
Ada yang namanya tanggung jawab.
Ada yang namanya kedisiplinan ya sayang ya.
Jadi lebih kepada itu sih ya gitu loh.
Jadi nggak ke Lebih apa ya?
Compromise ya, ya betul compromise.
Kadang-kadang makin besar compromise itu bukan berarti nggak tahu tanggung jawab dan fungsinya.
Makin besar compromise, makin apa ya?
Lebih pengertian, berarti kita kasih pengertian ke mereka lebih besar.
Kasih kompromi mereka beda besar.
Mereka juga akan lebih ngertiin ke kita.
Jawab ya untuk segala pilihannya. Lebih bertanggung jawab Pastinya.
Kompromis itu kuncinya.
Wah, itu dia. Thank you banget, Mbak Zeti.
Sudah dibolehin dan juga Mas Didit sudah dibolehin datang ke sini.
Terima kasih, Gendis.
Langsung lah ya habis ini mau ke mana nih kira-kira?
Gendis ada enggak, dia ada latihan jam 12, dia mau perform piano.
Terus kakak juga mau ke dokter gigi.
Terus kalian jemput Mas Dimas basket.
Ya, terima kasih, terima.
Jadi itu dia ya, emang ngobrol-ngobrol sama Mbak Zeti ini kayaknya nggak cukup waktunya.
Ya, Masya Allah dengan Virgo ya.
Insya Allah. Makasih loh sayang udah nyempetin main ke sini.
Terus ketemu anak-anak.
Bagas tadi bilang gini, "Ibu, aku malu."
Ternyata dia muncul juga di sini ya. Dan
Anda itu dia tadi mungkin beberapa yang bisa dipetik gitu ya.
Dan juga bisa ditiru selain tadi sarapannya ini belum saya.
Simple banget.
Dan juga kekompakan bersama dengan keluarga ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.